Khofifah Indar Parawansa dan Emil Dardak berpotensi kembali diusung oleh empat partai yang tergabung dalam Koalisi Indonesia Maju untuk Pilgub Jawa Timur.
Bagaimana peta politik pemilihan Gubernur Jawa Timur tahun ini jika mereka jadi diusung sepenuhnya oleh koalisi partai pendukung Presiden terpilih Prabowo Subianto?
Lalu bagaimana kans partai politik lain, terutama PDI Perjuangan dan PKB menantang dominasi Khofifah Emil di Jawa Timur?
Sudah bergabung saat ini mantan Wakil Gubernur Jawa Timur Emil Dardak dan pakar komunikasi politik dari Universitas Airlangga Sukowidodo.
Terima kasih sudah hadir dalam diskusi kami kali ini.
Mas Emil, Golkar udah nyatakan deklarasi, dari PAN udah fix mau dukung juga. Kemudian dari Partai Golkar, Demokrat, dan PAN.
Nah, tiga itu, tinggal Gerindra.
Insya Allah komunikasi dengan Partai Gerindra.
Tentu telah terjalin dengan baik pada saat partai partai Kim mengambil sebuah keputusan.
Jadi ya kami meyakini bahwa insya Allah Partai Koalisi Indonesia Maju akan bersama.
Bahkan PSI juga memiliki kursi di Jawa Timur dan insya Allah juga mengindikasikan dukungan kepada pasangan kami.
Oke, tapi udah ada sinyal nih lawannya datang dari PKB.
Udah ngusulin nama Kiai Marzuki.
Ada satu sosok perempuan untuk bisa mengimbangi posisi Bu Khofifah.
Ya, tentunya kita mengapresiasi akan menjadi sahabat dalam bersama-sama mewujudkan demokrasi yang berkualitas di Jawa Timur dan Indonesia.
Ini terasa percaya diri karena melihat survei yang sampai sekarang posisi Mas Emil dan Bu Khofifah terbilang cukup tinggi dibandingkan nama-nama lain, atau ada faktor lain ini sebetulnya? Ya.
Intinya kita memiliki sebuah optimisme.
Yang dilandasi niat baik kita.
Hubungan baik dengan segenap warga dan juga jejaring tokoh.
Insya Allah ada alasan untuk optimis dengan tetap menghargai proses proses demokrasi yang ada.
Kalau analisis Mas Suko gimana melihat ini?
Karena kan kalau melihat salah satu lembaga survei, RC bilang untuk posisi Cagup Jawa Timur, Khofifah unggul cukup besar 42.
Nama Mas Emil 35,7% untuk posisi Cawagup.
Tokoh yang diusung PKB potensinya Kiai Marzuki atau sosok perempuan itu gimana melihatnya?
Ya, kalau merujuk berbagai riset memang pasangan Ibu Khofifah dan Mas Emil cukup unggul.
Saya justru melihat hal yang terakhir karena riset itu dinamis.
Yang kedua yang belum terungkap adalah pendekatan kualitatif di dalam riset ya.
Seringkali kita terjebak dalam angka-angka.
Tetapi melihat dari apa ya, dari 5 tahun dan kemudian puncaknya.
Saya kira hasil pilpres itu menjadi satu catatan penting.
Jika memang Mas Emil mendapat dukungan dari Koalisi Indonesia Maju.
Saya kira semacam tanpa tanding lah untuk melampaui itu.
Nah, problemnya sekarang apakah Gerindra juga memberikan dukungan.
Tetapi secara fanbase ya.
Saya kira pasangan Kofifah Emil ini.
Pasangan yang cukup kuat.
Sejauh ini memang belum ada tokoh-tokoh yang bisa menandingi kedua beliau.
Tapi untuk memastikan bahwa posisi ini akan tetap solid sampai di hari pemilihan itu.
Apa yang harus dicermati menurut Anda, Mas Suko?
Ya tentu saja simpul-simpul itu.
Misalnya kita tahu bahwa jumlah apa ya pemilih milenial itu kan.
Sekitar 39% nggak salah ya.
Dan ini yang kadang-kadang tidak tertangkap di dalam riset.
Dan orang-orang ini saya kira apa ya, kedua tokoh ini kan punya digital presence.
Posisi digital presence itu cukup cukup tinggi ya.
Kedua apa baik Pak Semil kan rajin di media sosial, begitu kok Pak.
Artinya ini kan yang di dalam riset kami yang terakhir.
Anak muda bahkan mendekati angka 90 itu.
Mengambil keputusan acapkali di dua digital itu.
Nah, tinggal bagaimana digital itu kemudian diungkapkan dalam.
Karena sering kali kan anak yang digital itu agak menjauhi TPS kadang.
Dari partai-partai kan udah ada menyatakan dukungan ya Mas Emil.
Tapi kalau dari Pak Prabowo dan Pak Jokowi secara langsung menyatakan dukungan.
Kepada Mas Emil dan Bu Khofifah maju di Pilgub Jawa Timur.
Sudah ada disampaikan secara langsung nggak tuh?
Saya rasa bisa ditebaklah.
Bukan sesuatu yang kami sampaikan secara gamblang ya di publik. Tapi memang itu.
Tapi itu juga pasti akan berpengaruh juga kan terhadap semangatnya Mas Emil dan Bu Khofifah.
Kalau ternyata secara langsung menyatakan dukungan di Pilgub Jawa Timur nanti untuk keduanya.
Ya, tentu segala dukungan tentunya punya makna yang luar biasa.
Dan beliau adalah tokoh-tokoh yang menjadi panutan kami.
Terakhir Anda juga bilang ke wartawan komunikasi dengan partai.
Juga masih terbuka, terutama dengan PDI Perjuangan.
Untuk komunikasi dengan partai politik lain.
Untuk usungan Mas dan Bu Khofifah di Pilgub Jawa Timur.
Proses komunikasinya masih terus berlanjut sampai dengan saat ini?
Dan saya juga berkesempatan untuk bisa bersilaturahmi juga.
Menyaingi pasangan Khofifah dan Mas Emil ini.
Gimana cara Anda membaca ini semua, Mas Emil?
Ya, sekali lagi kalau kita bicara konfigurasi partai.
Kita memang karena kebersamaan Ibu Kofifa dan saya pada saat Pilpres.
Ini tentu juga ada komunikasi yang lebih dulu terjalin.
Sebenarnya sudah mengusung Ibu Kofifa dari beberapa bulan yang lalu.
Bahkan ada yang dari bulan, kalau tidak salah dari Desember ya.
Jadi tentu wajar bahwa ada komunikasi yang terjalin lebih dulu.
Maka dikonklusi lah istilahnya dituntaskan lebih dulu.
Bahwa kemudian ada partai partai yang kemudian masuk.
Itu memang wajar bahwa kemudian komunikasinya dilakukan menyusul.
Itu bukan apa apa, itu hanya sekedar mana yang komunikasi duluan.
Singkat saja Mas Suko, untuk kans PKB bisa melawan pasangan Khofifah Emil ini seberapa besar menurut Anda?
PKB kalau Pak Marzuki maju cukup berpengaruh.
Kiai ini juga cukup kuat ya di berbagai pedesaan.
Kita tahu bahwa angka PKB juga menjadi top skor.
Dia mencapai sekitar di atas.
Artinya juga cukup kuat juga PKB di Jawa Timur.
Mas Emil Dardak juga terima kasih sudah hadir dalam diskusi kami kali ini.